Henry bin Sudarta, saya nikahkan dan engkau kawinkan Desi Royani binti Sukarsa.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang sebesar.
25.
Bukanlah juragan kaya.
Yang mempunyai harapan besar.
Mempunyai seorang istri.
Tapi satu-satunya kejujuran Aa.
Perasaan cinta Aa sama kamu.
Kamu, Des.
Kenapa mesti ngaku-ngaku jadi orang kaya?
Matre yang suka.
Sama kekayaan Aa.
Tapi semua itu teh bohong.
Desi terpaksa.
Desi. Desi.
desi gak mau ketemu a'a lagi

Bener, Cep Henry teh mau ngelamar Neng Desi.
ya tentu saya serius dong bu
Ya tentu saya serius dong, Bu.
Mengenai tanah kebun saya yang
Abah, udah jangan banyak ngomong atuh.
Kan eta mah bisa diatur nanti ya, Cep Henry ya.
Semua bisa diatur.
Akte jual beli tanah, plus yang lainnya.
Maaf, ini kenapa jadi terkesan mendadak gitu ya.
Abah mah gak enak sama Den Henry.
Tapi kenapa ini teh mendadak begini, Den Henry?
Saya kan orang baik, Bu.
saya ingin menghindari
Saya ingin menghindari.
Zinah dan fitnah.
Buktinya hari ini Desi meninggalkan saya mungkin.
Mungkin dia berpikir saya bukan orang baik-baik atau
Saya ingin main-main dengan dia.
Hari ini saya akan membuktikan saya akan melamar Desi sebagai istri saya.
Satuju, Ibu mah satuju.
Pisan setuju. Ya, Abah ya.
Untuk biaya pernikahannya saja.
Yang lainnya menyusul.

Juta, Abang. Mama tidak.
Ke salon tiap hari. Sekalian beli domba.
Kak, Cep Ogi ngajakin makan siang di restoran di kota.
Mau ah, Mak.
Bentar mah di rumah aja.
Ikut aja tuh, A.
Kan Lina udah cantik.
Ah, seminggu ini udah murung terus.
Kalau kurus gimana?
Ntar Lina nggak bisa ngenalin AA lagi.
Tak, ini nggak bisa dibiarin, Tak.
Masa si Desi mau kawin sama orang lain?
Iya, bener tak?
Si Desi mau kawin sama si Hendy Sundarto.
Yang nikah anak pertama, Pak.
Ah, ya kebetulan saya baru punya satu anak.
Saya mau ngecek makanan dulu, Pak.
Wah, ngecek makanan, sok.
Makanan lompat.
Maaf.
Pak Penghulu, aduh.
Akhirnya jadi juga ya.
Neng Selvi nikah.
Silakan Pak.
Makanannya nggak ada, Wak.
Udah, begini aja, Ta.
Bagaimana kalau perkawinan si Henry sama si Desi kita gagalin?
Bagaimana kalau misalnya kita cegat saja mobilnya?
Maksa-maksain.
Genta, kalau udah mau.
Jodoh sama Desi ya udah. Emak juga.
Tahu, kita teh miskin. Udah tak, nggak usah.
Maksain. Biar miskin kan kita juga punya harga diri. Emak bener.
mau bikin malu gentah
Mak.
kalo udah mau ngajau sama desi ya udah
Masih bahagia, Mak. Sampai
Dong.

Maaf, maaf. Neng Selfie ya? Nama saya Sinta. Oh, saya Anton. Siapa sih lo? Eh, Korami.
Wah, tumben nih daripada ngumpul. Kita semuanya.
Aja ke kota, ya nggak? Uang cukup kok untuk naktir mereka semua. Yuk. Yuk, Mak.
Loh, kok pada diem sih?
Eh, gak lihat nih, Genta lagi sedih nih. Apa? Desinya mau kawin. Kawin sama siapa? Sama Henry.
Cepelinya udah datang.
Bismillahirrahmanirrahim. Henry bin Sudarta, saya nikahkan dan engkau kawinkan Desi Royani binti Sukarsa.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang sebesar 25 juta rupiah dibayar tunai. Saya
Terima nikahnya Desi. Tunggu! Pernikahan ini tidak boleh terjadi. Siapa kamu? Saya adalah
Laki-laki yang pernah disakiti oleh si Henry bejat itu.
Dia yang membawa lari istri saya.
Dan sekarang laki-laki itu malah mau kawin lagi.
Saya tidak sudi.
Henry, sekarang kau harus bertanggung jawab pada seseorang.
Mas tega. Mas kejam.
Roma.
Marah dulu. Lepasin saya. Kamu hidup aja sama perempuan itu.
Eh, perempuan yang tadi itu siapa?
Wanita itu adalah.
Istri saya yang dibawa kabur sama si Henry Bejat itu.
Romlah, tunggu Romlah.
Jangan marah gitu dong. Oma.
Saya meninggalkan suami saya buat kamu.
Tapi kamu menikah dengan perempuan lain.

maafkan aku ini teh
Begini Mama malu.
Kamu.
Mama malu, apalagi Desi.
Sampai jumpa.